Sebuah pagar pembatas jembatan Suramadu dibobol warga.
Yang hendak putar balik menghindari tes usap.
Yang dilakukan Satgas COVID-19.
Di akses pintu keluar Jembatan Suramadu, Kamis kemarin.
Bahkan, ratusan pengendara roda dua nekat.
Putar balik melawan arus hingga menyebabkan kemacetan panjang.
Namun aksi nekat warga ini berhasil dihentikan oleh petugas.
Sebagai tindakan tegas,
Petugas mengenakan sanksi tilang bagi para pengendara.
Selain tilang, mereka tetap dites swab.
Semua masyarakat.
Mohon dukungannya, mohon kerjasamanya agar semua ini bisa berjalan dengan lancar dan kita semua tetap sehat. Apabila ada kejadian serupa, akan dikenakan pidana atau mungkin sanksi sosial? Ya, tentu.
Kita lihat jika itu nanti kalau memang itu bisa masuk ranah dalam KUHP.
Jebol. Reng Madurana jebol.
Kini pihak kepolisian telah menutup akses yang sempat dijebol pengendara.
Dan dijaga oleh petugas.
Sebelumnya, pada pagi hari pukul 6 pagi,
Beberapa pengendara motor nekat putar balik di jalur motor Jembatan Suramadu.
Untuk menghindari swab massal di Surabaya.
Seperti diketahui, Polres Pelabuhan Tanjung Perak.
Beserta Pemkot Surabaya, TNI, dan Satpol PP.
Melakukan penyekatan Suramadu untuk mencegah penyebaran COVID-19.
Yang melonjak di Bangkalan.
Di hari ke-6 penyekatan Suramadu sisi Surabaya,
Pemeriksaan swab antigen masih diberlakukan.
Dari 12.700 tes yang dilakukan,
Jadi mulai hari Minggu kemarin sampai dengan hari ini.
swap yang sudah kita lakukan sekitar dua belas tujuh ratus
Dari hasil itu yang antigen positifnya itu
Dan dari hasil antigen positif 179, kita lakukan PCR.
PCR-nya hari ini sudah keluar 90. Bapak Heri.
Yang belum keluar hasil PCR-nya 106.
Jadi ini yang update sampai dengan hari ini.
Bagi pengendara yang terkonfirmasi positif swab antigen.
Langsung dibawa ke Asrama Haji Sukolilo, Surabaya.
Sambil menunggu hasil swab PCR.
Jika terkonfirmasi positif dari swab PCR,
Maka langsung dibawa ke beberapa rumah sakit rujukan.
Yang ditunjuk pemerintah provinsi.
Tim Liputan CNN Indonesia.